KPU DKI Jakarta menskors rapat pleno terbuka rekapitulasi suara hasil pemilu 2019 tingkat Provinsi DKI Jakarta.
Sejak Sabtu pagi tidak ada aktivitas yang dilakukan dalam rapat pleno rekapitulasi suara oleh KPU DKI Jakarta.
Nurdin, Komisioner KPU DKI Jakarta menjelaskan pihaknya masih menunggu proses rekapitulasi di Jakarta Utara. Laporan sesuatu yang tidak aturan segala macam. Nah, ini kan harus kita tindak lanjut.
Yang masih melakukan proses finalisasi di kecamatan.
Setelah proses finalisasi di kecamatan, hasilnya akan dibawa ke tingkat kota.
Dan kemudian diserahkan ke KPU DKI Jakarta untuk dihitung dalam rapat pleno rekapitulasi tingkat provinsi.
Karena butuh waktu yang tidak sebentar, laporan finalisasi dari wilayah Jakarta Utara.
Diprediksi baru akan diserahkan ke tingkat provinsi pada Sabtu malam dan KPUD DKI Jakarta.
Baru bisa melaksanakan pleno rekapitulasinya pada hari Minggu pagi.
KPU DKI Jakarta mengaku telah berkoordinasi kepada KPU.
RI Pusat jika kemungkinan proses rapat pleno rekapitulasi suara tingkat Provinsi DKI Jakarta akan molor satu hari.
Harapannya sih selesai gitu harapannya, tapi kan kita juga harus rasional gitu kan.
Nah, kami sudah meminta juga, meminta fatwa KPU RI untuk diminta carikan solusi gitu kan.
Dicarikan solusi seperti apa kalau seandainya nanti ketika.
Sudah tanggal 12 belum selesai, begitu.
Sehingga kemudian proses pelaksanaan ini dianggap sah gitu kan dan tidak dipermasalahkan.
Itu sudah kami komunikasikan ke KBRI.
Ya, siap memfasilitasi dan seterusnya, tinggal tunggu surat. Saya sudah tanda tangan.
Berarti kalau kemungkinan molor akan molor berapa lama?
Ya, mudah-mudahan nggak lebih dari satu hari lah seperti itu.